Lagi. Mira sudah mau membuktikan.
Bekas luka bakar.
Masalahnya Mama.
Evita, ini semua kamu yang bikin. Evita minta maaf. Gak ada maaf-maaf, udah telat, cacat.
Sakit adik kamu terus. Iya, Mama di sini tiupin ya. Bekas luka bakar.
Aja kalau dulu Mira kan pernah punya bekas luka bakar. Evita benar, Ma.
Kenapa Papa bisa lupa sih?
Pasti karena kejadiannya sudah begitu lama.
Dan bekas luka bakar itu.
Tidak begitu kentara.
Pasti masih ada.
soal bekas luka
Bekas luka bakar itu?
Bekas luka bakar itu.
Pasti masih ada di punggung kamu.
Kita semua melihat.
Punggung gue kan masih mulus mulus mulusnya.
Gue mau bilang udah operasi plastik.
Secara tadi gue udah bilang.
Kalau orang tua angkat gue itu miskin.
tidak ada apa vasti
kana't eh suhu hitam
makanlah aku harvey situation

Kamu takut?
Ya kan?
Kenapa aku harus takut, Kak?
Ternyata Kak Evita dan Papa nggak percaya sama aku.
Tapi kalau kakak emang mau bukti.
Kakak boleh periksa punggung aku.
Karena bekas luka bakar itu masih ada kok, Kak. Maaf ya, Mira.
Kamu merusak suasana terus.
Runyam suasana.
Ma, menurut Papa nggak ada salahnya.
Untuk semua ini kan butuh bukti.
Bukti apa sih, Papa?
Perlu bukti apa lagi?
Mira sudah mau membuktikan.
Dia mau kasih lihat.
Bekas luka bakarnya.
Masalahnya Mama yang nggak mau.
Mama jangan marah-marah gitu dong sama Kak Evita.
Mira ngerti kok, Ma. Mira ngerti.
Mama yang nggak ngerti. Dia selalu aneh-aneh.
Udah, Evita gini deh.
Ya, daripada kamu merusak makan malam kita semua.
Mendingan kamu masuk kamar.
Kamu makan di kamar aja sendirian.
Makanannya belum habis, Ma.
Mama nggak peduli.
Udah masuk kamar sana.
Padahal aku cuma pengen ngelindungin mama.
Aku gak mau mama ketipu.
Aku nggak mau Mama kecewa, Bu.
Kalau memang benar gadis itu adalah Mira.
Aku bersyukur kok, Bu.
Mungkin yang paling bersyukur adalah aku.
Tapi nggak tahu kenapa, Bu.
Di mata aku gadis itu.
Aku gak mau mama ketipu.
Tapi kenapa Mama selalu menganggap aku buruk, Bu?
Dan Evita harus kuat.
Bukannya maksud saya ingin memeluk Non Evita.
Vita sangat membutuhkan pelukan itu, Bu.
Kamu tenang saja, putriku.
Ibu akan selalu melindungi kamu.
Bener kamu mau pulang?
Udah nggak kangen lagi sama Mama?
Mungkin untuk sementara waktu ini.
Aku bisa tinggal dulu di rumah lama aku, Ma.
Papa dan Kak Evita.
Masih belum percaya sama Mira.
Makasih ya, Ma, buat makanannya.
Papa mau bicara sama kamu.
Kalau gadis itu Mira.
Kan tadi gue udah bahas masalah itu, Ma.
Kenapa nggak boleh percaya sih, Papa?
Gimana kalau seandainya beneran itu?
Itu gadis anak hilang kita selama ini, Papa.
Kalau benar-benar itu Mira gimana coba?
Kenapa Papa malah tega nggak percaya sama dia?
Dia disuruh pulang sama papa.
Kenapa Papa tega?
Ini semua karena Papa ngebelain Evita kan?
Papa lebih suka Evita yang kembali ke rumah ini.
Daripada anak kita yang hilang.
Papa cegah, Papa curiga sama dia.
sampai jumpa di video selanjutnya